Terima kasih Anda masih menyaksikan program Rumah Pemilu. Saudara, mantan Wakil Bupati Indramayu,
Yang juga selebritas Lucky Hakim kembali berniat maju di Pilkada Indramayu 2000.
Ia optimistis bisa mendapatkan surat rekomendasi dari Partai Kebangkitan Bangsa Kabupaten Indramayu.
Luki mengklaim hasil survei Pilkada Kabupaten Indramayu dirinya unggul dari bakal calon bupati lainnya.
Luki bilang tingginya hasil survei ini karena dirinya kerap turun langsung ke masyarakat kecil.
Untuk mendengar masukan dan keluhan mereka.
Hingga hari terakhir pendaftaran, sebanyak 9 orang bakal calon bupati dan wakil bupati.
Mendaftarkan diri ke PKB Kabupaten Indramayu.
Bahkan kan jadi survei itu ada yang kalau misalnya 10 orang, 20 orang.
Terus ketika head to head yang itu ada. Jadi memang.
Saya alhamdulillah yang tertinggi sampai lebih dari 34 something.
Yang lainnya yang tertinggi setelah saya itu bicara di bawah 18-an lah gitu loh.
Tapi kan versinya beda-beda ya, karena kan lembaga survei bermacam-macam.
Tapi itu menjadi bekal internal saya di Partai Nasdem sendiri kan, sebelum mencalonkan kita paling nggak punya bekal awal.